Pasangan bakal cagup-cawagup Jawa Barat lainnya, Ridwan Kamil, UU Ruzhanul Ulum, juga mendaftar ke KPU Jabar Selasa pagi.
Setelah selesai mendaftar, Emil UU akan melakukan pemeriksaan kesehatan hari Kamis 11 Januari di Rumah Sakit Hasan Sadikin, Bandung.
Pasangan Ridwan Kamil UU Ruzhanul Ulum berjalan kaki dari Stadion Persib ke kantor KPU Jabar yang jaraknya 1 km.
Kedatangan keduanya disambut tarian adat Sunda.
Pasangan Rindu atau Ridwan UU secara keseluruhan mengantongi 24 kursi.
Mereka diusung empat partai yakni Nasdem, PKB, P3, dan Hanura.
Saat pendaftaran, Emil UU ditemani oleh masing-masing petinggi partai, para pendukung, istri, dan ibu mereka.
Berdasarkan hasil pemeriksaan, KPU Jabar menyatakan seluruh berkas yang dibawa Emil UU sudah lengkap dan memenuhi syarat.
Selama kurang lebih 1 jam mendaftar, KPU memberikan surat tanda terima, surat pemeriksaan kesehatan.
Dan memberikan kesempatan.
Untuk konferensi pers kepada media.
Nah, jadi itu pesan dari orang tua, restu sudah turun.
Dari partai-partai sudah lengkap.
Dari KPU sudah selesai.
Mudah-mudahan setelah itu kita mulai proses kampanye dengan baik.
Kita ingin kampanyenya kampanye yang berbasis ilmiah.
Menghindari SARA betul-betul berkualitas.
Mengedepankan visi misi yang masuk logika.
Mengedepankan visi jalan.
Keluar yang paling cepat.
Memberikan solusi yang paling baik dan lain sebagainya.